Ada apa denganmu?
Hamba terluka dalam, Gusti Prabu.
Tapi bukan itu hal yang ingin hamba katakan.
Ada hal penting lainnya.
Sepertinya buah-buahan ini akan cukup untuk makan siangku.
Dan akan segera memulihkan tenaga dalamku.
Sekarang aku harus kembali lagi ke tempat bersembunyi.
Kami diperintahkan Raden Yudakara.
Untuk menangkap Kentring Manik dan Prasini.
Tidak, kurang ajar.
Tidak ada yang bisa memerintahkanku.
Ingat, aku ini adalah Ratu Pajajaran.
Menyerahlah, kau sudah terkepung.
Kurang ajar kalian.
Ringkus dia, serang!
Kanda, aku sangat merindukanmu, Kanda.
Kanda, aku mohon jangan tinggalkan aku lagi.
Dinda Kentring Manik.
Sepertinya aku mengenali lelaki itu.
Yang sedang bersama Gusti Ratu Kentring Manik.
Satu-satunya laki-laki yang bisa membuat Kentring Manik menangis terseduh-seduh dengan manja.
Tidak ada lain kecuali Siliwangi.
Jadi itu adalah Gusti Prabu Siliwangi.
Kalau begitu, kita bisa menjalankan rencana kita.
Sekarang ikut aku.
Ayo kita bertarung.
Satu lawan satu, Yudhakara.
Keluarkan seluruh kemampuanmu, Yudhakara bodoh.
Rasakan itu.
Dasar kalian orang-orang pengecut.
Apa yang kau lakukan? Kenapa tiba-tiba kau menyerangku?
Ini sesuai dengan rencanaku.
Berjalan dengan lancar.
Apa maksudmu? Sepertinya terdapat luka dalam di dalam tubuhku.
Bagus, kalau kau tidak aku buat luka dalam, Siliwangi akan mencurigaimu.
Sekarang lakukan tugasmu seperti apa yang sebelum aku katakan.
Prahasini, ada apa denganmu?
Hamba terluka dalam, Gusti Prabu.
Tapi bukan itu hal yang ingin hamba katakan.
Ada hal penting lainnya yang ingin hamba sampaikan.
Ada apa? Katakanlah.
Sebenarnya hamba adalah perempuan yang dicari oleh kuncung hitam.